Bagaimana skema yang berlaku, apa jaminan kesehatan sebagai upaya menekan.
Angka kasus yang semakin bertambah. Kita tanyakan ke Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Assalamualaikum, selamat sore Pak Wagub.
Selamat sore. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, terima kasih Pak Wagub meluangkan waktu sore ini untuk CNN Indonesia Newsroom.
Langsung saja Pak Wagub, kita ingin konfirmasi beberapa hal.
Gini Pak, situasinya kan cukup dilematis.
Tapi sebagian keinginan orang tua dan juga peserta didik belajar daring gitu Pak, atau PJJ.
Bahkan kan kemarin Pak Gubernur sempat minta izin untuk PJJ 1 bulan ke Pak Luhut begitu ya, tapi ditolak.
Jadi yang pertama.
100%. Karena syaratnya adalah di antaranya level 1 atau 3, level 1 atau 2, Jakarta level 2.
Namun demikian memang banyak ya bukan orang tua atau siswa.
Tapi banyak sekali rekomendasi, masukan dari pemerhati dan sebagainya supaya PTM ditutup sementara.
Nah, kami masih mengacu pada ketentuan.
Ketentuan itu aturannya ada, kewenangannya ada di pusat, bukan kewenangan di Pemprov atau kabupaten kota.
Jadi atas dasar itu kami harus patuh dan taat pada aturan dan kebijakan pemerintah pusat, yaitu Kementerian Pendidikan.
Nah, untuk itu batasan kami karena ada peningkatan di Jakarta.
Kami rapat kemarin kemudian mengusulkan kepada pemerintah pusat.
Namun demikian usulan kami diterima.
Sekolah di sekolah.
Kemudian sisanya nanti bisa secara bergantian.
Jadi itulah yang kami peroleh hasil kebijakan dari pemerintah pusat.
Saya kira ini jalan tengah yang diambil oleh pemerintah pusat.
Kami Pemprov patuh dan taat dan melaksanakan sebaik mungkin.
Oke, kalau skemanya akan seperti apa Pak Wagub?
Ini shifting atau memang kapasitas yang dikurangi atau seperti apa?
Oke, tapi jumlah apa namanya?
Oh, oke, berarti jumlahnya juga.
Siswa di masing-masing kelas bergantian.
Gini Pak Wagub.
Kan seharusnya pengawasan dan monitoringnya berjalan paralel ya.
Juga belum mampu menekan penyebaran khususnya di sekolah begitu.
Tapi kemudian sekolah juga tidak mau dijadikan kambing hitam.
Celahnya di mana sebenarnya Pak Wagub?
Apakah memang prokes di sekolah yang longgar atau apa?
Kalau kita pada data.
Itu yang kita lakukan dari.
Active case finding itu dari 938 sekolah.
Hasilnya sebanyak 420 orang positif itu.
Kemudian tingkat SMA merupakan tingkat penyumbang tertinggi kasus positif.
Di sekolahnya, dari hasil kegiatan active cash spending.
Kami sudah menyampaikan sejak awal.
Orang tua dan para siswa.
Karena mereka itu berangkat dari rumah.
Menuju ke sekolah.
Dia harus melaksanakan protokol kesehatan.
Hati-hati di jalan, apalagi yang naik kendaraan umum.
Kemudian di dalam bus atau kereta.
Di stasiun dan lain sebagainya.
Kemudian kami minta setelah sekolah.
Segera pulang ke rumah masing-masing.
Jangan main dan sebagainya.
Jadi dari data yang ada.
Itu rata-rata di sekolah itu hanya satu dua kasus.
Itu artinya tidak ada klaster di sekolah.
Mereka kena itu COVID di lingkungan rumah.
Atau dalam perjalanan pergi dan pulang ke sekolah.
Itu yang sudah kami sampaikan begitu.
Jadi atas dasar itu.
Perlu kami sampaikan sekali lagi.
Para orang tua agar memastikan anak anaknya.
Dan siswa semua adik-adik.
Melaksanakan protokol kesehatan secara ketat, patuh.
Disiplin dan bertanggung jawab.
Setelah selesai, kembali ke rumah masing-masing.
Kami terus upayakan berbagai cara.
Agar tidak ada peningkatan.
Apakah juga akan menjadi jaminan?
Bahwa penyebaran di sekolah yang katanya.
Tidak berasal dari klaster sekolah ini.
Akan bisa ditekan begitu jumlah kasusnya?
ada penurunan mobilitas
Ada potensi penurunan kerumunan dan sebagainya.
Harusnya juga terjadi penurunan penyebaran COVID ya.
Tapi kita akan lihat.
Semua sangat bergantung pada kita.
Ya itu akan kena.
Kalau kita bisa disiplin itu tidak ada masalah.
Jadi kunci pada disiplin kita semua ya.
Jadi adik-adik, anak-anak kita semua.
Para orang tua mari kita jaga.
Anak-anak kita semua untuk dapat melaksanakan protokol kesehatan.
Tidak perlu saya jelaskan lagi apa yang harus dilakukan.
Yang 5M itu dan sebagainya.
Jadi sangat bergantung pada kita masing-masing.
Namun demikian, kami mengupayakan mengurangi potensi penyebaran.
Dengan cara menutup sementara sekolah.
Namun demikian dikabulkan oleh Kementerian Pendidikan.
Ini akan kita berlakukan sampai tanggal 7 Februari.
Setelah tanggal 7 Februari kita akan evaluasi kembali.
Prinsipnya kami melaksanakan apa yang menjadi keputusan.
Kebijakan pemerintah pusat yang tentu.
Dengan memperhatikan berbagai pertimbangan.
Masukan dan sebagainya.
Oke.
Itu juga kami mengikuti PPKM yang ada.
Yaitu PPKM level 2 sekarang.
Ada beberapa laporan dari masyarakat yang mengatakan bahwa.
Di beberapa sekolah.
Juga terdapat kelonggaran penerapan prokes begitu.
Apakah kemudian ini juga ditemukan oleh tim dari Pemprov?
Dan ada semacam sidak begitu Pak.
Dan mungkin akan diterapkan sanksi juga, Pak?
Ya Pak, tentu.
Kalau ada sekolah-sekolah yang melanggar pasti ada sanksi. Ya.
Tapi sejauh ini.
Sekolah-sekolah seperti yang kita lihat.
Sudah menyiapkan sarana prasarana dengan baik ya.
Kemudian ada Satgas di situ.
Dan dari kasus yang ada kita lihat.
Sedikit sekali tenaga pendidik kependidikan.
Itu yang terkena COVID-19 atau Omikron.
Justru yang terbanyak 80.
Dan siswa itu kenanya pun bukan di sekolah.
Tapi di lingkungan rumah atau di perjalanan.
Karena tidak ada klaster di sekolah.
Rata-rata dari sekolah yang kena.
Itu hanya satu dua orang ya.
Ada memang satu dua sekolah yang sampai 9 orang.
Bahkan 13 orang.
Tapi yang lain itu satu orang rata-rata.
Atau dua orang paling banyak.
Itu artinya tidak terjadi klaster di sekolah.
Melainkan mereka kena di lingkungan rumah.
Maupun di perjalanan.
Pak Wagub, salah satu kemudian yang menyumbang angka.
Dari klaster keluarga ini adalah.
Nah, sekarang juga trennya klaster keluarga tinggi di DKI Jakarta.
Apa siasatnya Pak untuk menekan angka ini?
Karena semakin hari semakin bertambah jumlahnya.
Ya, sekali lagi.
Jadi kalau melihat jumlah ya.
Jumlah dari angka COVID di DKI Jakarta.
Karena AKPTM itu hanya sedikit ya.
Jadi kalau kita lihat di sini.
Jumlahnya hanya 420 orang nih.
Dari 939 sekolah yang positif.
Itu sedikit sekali dari jumlah yang ada ya.
Dan itulah beberapa data.
Kemudian apa yang akan kita lakukan?
Yang pertama kita akan mengaktifkan kembali.
Satgas-satgas ya di sekolah, di RT, RW, di semua jenjang.
Terutama di zona zona yang merah.
Kemudian kita akan terus melakukan.
Kemudian kita tingkatkan sosialisasi kembali.
Kita hadirkan aparat ya di tempat tempat.
Yang berpotensi terjadi kerumunan dan sebagainya.
Dan yang tidak kalah penting, kita akan menindak.
Siapa saja yang melanggar.
Apakah orang per orang atau unit kegiatan.
Sekolah, restoran, hotel, kafe, perkantoran, pabrik.
Dan semuanya tempat hiburan sekalipun kita akan tindak.
Dan aparat sekalipun, jadi masyarakat kami minta.
Kalau melihat tempat-tempat yang dirasa melanggar.
Foto, di video dan sebagainya, laporkan kepada kami.
Kami akan tindak.
Kalau ada aparat kami yang tidak menindak.
Atau bahkan terlibat di situ.
Ya sampaikan, kami akan beri sanksi dan akan kami tindak.
Oke, Pak Wagub, ini yang juga.
Semua masyarakat untuk sama-sama melakukan monitoring.
Pengawasan bersama dan laporkan kepada kami.
Nanti aparat kami akan menindak.
Oke, Pak Wagub, ini yang juga menjadi concern.
Dan mendapatkan laporan bahwa kasus COVID-19 pada anak di Jakarta.
Trennya juga cukup tinggi begitu.
Bahkan tidak sedikit beberapa orang tua yang mengeluhkan.
Sulitnya mencari rumah sakit rujukan.
Dan beberapa informasi yang kita terima.
Juga rumah sakit ini kapasitasnya.
Langkah untuk menanggulangi situasi seperti ini, Pak Wagub?
Jadi pertama kami perlu.
Sampaikan dan yakinkan kepada masyarakat.
Mengenai fasilitas Jakarta lebih dari cukup ya.
Jangankan sekarang, kemarin ketika sedang puncak-puncaknya.
Juni, Juli, Agustus kita bisa mengatasinya dengan baik ya.
Jumlah rumah sakit, rujukan.
Jumlah puskesmas kecamatan.
Jumlah puskesmas, kelurahan, dan lain sebagainya.
Tempat pelayanan lebih dari cukup ya.
Juga jumlah tenaga kesehatan lebih dari cukup.
Standby 5.694 terpakai.
3.492. Kapasitas tempat tidur kami sebetulnya bisa lebih dari ini.
Bisa 11.500 seperti tahun lalu.
Bahkan bisa kita tingkatkan sampai 22.
Ketika jumlah tempat tidur mencapai 11.500, bukan.
Baru 5.694 ya.
Kalau dia jumlah yang tahun lalu 11.
Jadi sekali lagi kita harus lebih cermat membacanya.
Hanya 5.694 tempat tidur.
Padahal kami bisa menyiapkan 11.500 seperti tahun lalu.
Bahkan kita akan mempersiapkan sampai 22 ribu tempat tidur di DKI Jakarta.
Begitu juga ICU, ini saat ini yang kami siapkan baru 600.
Padahal kapasitas kami bisa jauh lebih dari ini.
Jadi sekali lagi kami sampaikan tidak khawatir.
Jumlah rumah sakit, jumlah tempat tidur, ICU, obat-obatan, vitamin, oksigen.
Apalagi tenaga siap.
Siap sedia, standby untuk melayani masyarakat.
Oke, kita tidak mau terulang situasi pada saat varian Delta pada tahun lalu.
Terjadi di DKI Jakarta.
Khususnya kita ingin mendapatkan kepastian dan komitmen dari pemerintah daerah.
Bahwa begitu gampangnya kemudian jika ada masyarakat yang ingin mengakses.
Fasilitas kesehatan untuk mendapatkan perawatan dan pengobatan di tempat-tempat.
Atau rumah sakit-rumah sakit yang sudah ditentukan oleh pemerintah daerah DKI Jakarta.
Begitu ya Pak Wagub ya?
Ya pasti kita khawatir bagi warga.
Kami pastikan rumah sakit di Jakarta siap melayani masyarakatnya.
Dan kami juga ingin kerjasamanya selain masyarakat warga Jakarta patuh dan taat.
Kami juga membantu dukungannya masyarakat untuk membantu sesama warga.
Untuk saling mengingatkan dan juga melaporkan apabila ada yang melanggar.
Termasuk apabila ada aparat kami, jajaran kami yang melanggar juga boleh dilaporkan ya.
Mari kita kerjasama yang baik.
Bersama untuk melawan pandemi ini dengan kerjasama yang kompak, solid, bersatu.
Yakin kita dapat mengendalikan COVID ini dengan baik.
Dan vaksin juga terus kita tingkatkan.
Alhamdulillah booster kita sudah mencapai 6.672.027 orang atau dosis ya.
Ini yang sudah kita berikan.
Dan mari kita pastikan orang tua kita, kakek nenek kita, siapa pun.
Warga kerabat yang memenuhi syarat sudah mendapat undangan segera.
Datangi, antarkan ke tempat-tempat pelaksanaan vaksin.
Jadi saya kira mari kita bersama-sama memastikan semua mendapat vaksin.
Anak usia di bawah 7 sampai 11 tahun untuk dosis yang pertama.
Jadi sekali lagi, mari kita pastikan anak-anak kita.
Yang belum kita antar ke tempat-tempat penyelenggaraan pelaksanaan vaksin.
Begitu juga orang tua.
Sekali lagi butuh kerjasama yang baik.
Tidak usah khawatir.
Tidak usah berlebihan menyikapinya.
Namun jangan dianggap enteng.
Laksanakan protokol dengan baik.
Patuh, taat, dan bertanggung jawab.
Dan di rumah adalah tempat yang terbaik.
Toolsnya sudah lengkap.
Komitmennya sudah ada.
Kita pastikan bahwa implementasi nanti di lapangan bisa berjalan.
Sesuai dengan harapan masyarakat.
Terima kasih Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore ini.